Kita ke informasi pertama, setelah 4 hari terjatuh ke Sungai Musi.
Seorang pekerja pembangunan proyek Jembatan Musi 4 Palembang.
Akhirnya ditemukan tewas di Sungai Musi pada Minggu pagi.
Korban ditemukan mengapung sekitar 600 meter dari tempatnya terjatuh.
Pencarian hari keempat yang dilakukan tim SAR gabungan akhirnya membuahkan hasil.
Tim Basarnas Palembang dan Polair Polda Sumsel menemukan jenazah Sutardi.
Pekerja proyek pembangunan Musi 4 yang terjatuh ke Sungai Musi.
Korban ditemukan dalam kondisi tertelungkup dan sudah tidak bernyawa.
Selanjutnya tim SAR melakukan evakuasi.
Jenazah korban diangkut ke perahu karet dan dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Polda Sumsel.
Setelah dilakukan otopsi, jenazah langsung diserahkan ke pihak keluarga.
Kakak kandung korban menyatakan.
Korban yang mengalami kecelakaan kerja akan dikebumikan di kampung halamannya.
Rusak, seperti apa bilang.
Ya, itu tolong ada dari yang pekerja dan Losari itu yang bernama Tati.
Tolong keluarganya supaya bisa dikasih tahu bagaimana solusinya.
Saya itu punya perasaan nggak enak, jadi ya saya terima atas panggilan.
Korban Sutardi merupakan karyawan PT Adikarya, kontraktor yang sedang membangun proyek jembatan Musi.
Pada Kamis siang lalu, korban terpeleset.
Saat hendak menaiki anak tangga kapal tugboat yang ditumpanginya karena oleng dihantam ombak.